Gubernur Jawa Timur terpilih beserta wakilnya hari ini dilantik oleh Presiden Joko Widodo untuk menjalankan roda pemerintahan Jawa Timur 5 tahun ke depan.
Berikut harapan dari masyarakat Jawa Timur.
Harapan saya untuk gubernur yang baru, kalau untuk SD, SMP sekolah sudah gratis, untuk SMA-nya sekarang kan dikelola Pemprov.
Harus gratis juga dong, jadi biar sama rata.
Harapan saya untuk gubernur yang baru supaya lebih memajukan masyarakat Jawa Timur supaya dalam bidang usaha itu bisa lancar gitu.
Dan dimajukan untuk segi usaha mikro, usaha-usaha mikro.
Saya harapkan supaya gubernur yang baru itu lebih memajukan masyarakatnya, adil dan makmur.
Saya mengharapkan supaya Bu Khofifah.
Bisa mendidik generasi kami lebih baik, pendidikan lebih terjamin, kesetaraan gender.
Di mana perempuan bisa berkarya dan berkarir lebih baik tanpa mengabaikan fitrahnya.
Dan yang terutama membawa Jawa Timur menjadi provinsi yang lebih baik lagi sampai 5 tahun ke depan.
Sukses Bu, selamat bekerja.
Saya berasal dari Jember. Saya inginnya ke depannya itu banyak lapangan futsal di Jember kalau bisa. Dan kalau bisa itu.
Sekolah di Jember itu di sepak bola itu gratis.
Karena di sana itu banyak anak muda-muda itu cita-citanya menjadi pemain sepak bola.